Jadi aku harap.
Kamu bisa membangun keluarga yang harmonis sama papa.
Gue antara percaya dan gak percaya sama omongan Lady.
Gue tau banget papa.
Siapa yang harus gue percaya?
Kenapa pada ngeliatin aku sih?
Ada apa ya sama aku?
Ya ampun, gak nyangka ya.
Ternyata Putri Darmawan.
Udah bangkrut kali ya.
Makanya dia itu jadi begini.
Yuk ah, tinggalin.
Berarti orang-orang melihat.
Aku karena mereka ngira aku ini adalah Vespa online.
Kamu udah bangun?
Udah jam berapa ya?
Kayaknya aku harus beli sarapan dulu.
Aku gak mau Raja mendengar soal gosip aku.
Masalah Raja tuh udah banyak.
Aku gak mau beban pikiran dia tuh jadi makin bertambah.
Nggak usah, sayang.
Kamu gak usah cari sarapan, biar aku aja ya.
Kamu istirahat di sini.
Ya, aku pengen kamu istirahat.
Karena kan semalaman kamu udah jagain Arsila.
Terus kamu udah cari aku ke mana-mana.
Ya udah, kalau kamu maunya aku di sini nggak apa-apa.
Ya udah, aku nggak pergi.
Oh iya, aku nanti mau izin sebentar ya sama kamu.
Aku harus pergi untuk melamar kerjaan.
Gak usah ya.
Biar aku aja.
Loh, kenapa emang?
Ya, kita mungkin ganti-gantian aja sayang.
Iya, tapi ini kewajiban aku sebagai kepala rumah tangga.
Aku ini suami kamu dan harusnya aku yang kerja, bukan kamu.
Aku gak mau jadi istri yang cuma diam dan cuma terima.
Iya, aku ngerti.
Aku mau usaha, aku ingin jadi partner kamu.
Kita sama-sama cari uang untuk biaya operasinya Arshila.
Iya, aku ngerti.
Cuma aku gak mau kamu kenapa-napa kayak kemarin.
Aku janji aku gak akan kenapa-napa dan aku akan cerita semuanya sama kamu.
Kau boleh kan izinin aku?
Kalau memang itu mau kamu ya, ya udah.
Kamu udah jadi suami yang sangat pengertian.
Udah, kamu istirahat lagi.
Udah bangun dia.
Ini semua tuh pasti gara-gara kejadian kemarin.
Makanya Putri gak masuk kerja kan?
Hancur semua, hancur.
aku mau pergi
aku mau pergi
Gue bisa manfaatin.
Berita ini.
Ke kantor gue sekarang. Gue.
Buruan. Buruan. Eh, sini.
Gue punya tugas.
aku mau pergi
Ya, Bos. Hari ini.
Lo borong.
Semua koran ini.
Ya, terus lo sebarin di.
Semua perusahaan.
Biar Putri.
Akan pernah bisa.
Dapat kerjaan.
Dan gak akan pernah.
Bisa diterima.
Bos.
aku mau pergi
Aku
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Aku.
Aku.
Aku.
Aku.
Aku
Aku
aku mau pergi
Aku.
aku mau pergi
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku
Aku.
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
aku mau pergi
Aku
Aku
Aku.
Aku
masih sama ya
Aku
Aku
Aku.
Aku

terus lo sembarang di semua perusahaan
Gak apa-apa deh, biar Dewa percaya kalau Om Lemos udah.
Aku gak kuat hidup kayak gini.
Aku mau pergi aja dari sini.
Kamu mau ke mana?
Tangan kamu kenapa?
Dia udah ngelakuin KDRT.
Nih lihat kan?
Aku gak percaya kalau papa ngelakuin ini sama kamu.
Memang papa itu orangnya keras.
Tapi dia nggak mungkin main pukul sama wanita.
Jadi kamu gak percaya sama aku, Wak?
Ini kamu gak lihat buktinya?
Lady, bukannya aku gak percaya sama kamu.
Aku nggak tahu luka itu dapat dari mana.
Yang jelas sekarang.
Kamu udah menikah sama papa.
Jadi aku harap kamu bisa membangun keluarga yang harmonis sama papa.
Kamu akan nyesel, Wak.
Karena kamu gak mau nolongin aku.
Gue antara percaya dan gak percaya sama omongan Lady.
Tapi gue tau banget papa.
Siapa yang harus gue percaya?
Ini pasti ulah kamu kan? Loh, kok jadi ulah aku? Ini.
Bukan gara-gara aku, tapi gara-gara berita di koran itu, ya kan?
Udah ngejebak aku di hotel. Kok aku ngejebak sih sekarang?
Gini, yang mau ada razia polisi.
Waktu itu emang aku? Bukan kan?
lagi nanti kudalamu
Coba kamu.
Pikir kalau waktu itu kamu nggak lari dari
Ya, mereka nggak akan berpikir macem-macem.
Dan wartawan gak akan moto kamu sampai masuk di berita.
Kamu bener-bener jahat ya.
Kok aku jahat sih?
Sekarang gini loh.
Yang ngasih kamu kerjaan siapa?
Nggak ada kan?
Nggak ada juga?
Satu-satunya orang yang.